Ya, Fani, memang hal ini sering sekali terjadi begitu ada sebuah insiden.
Langsung misalnya ada kelompok tertentu yang dituju.
Dan semua orang masyarakat langsung memiliki kekhawatiran dan juga apa namanya Ketakutan. Ketakutan.
Terhadap kelompok tertentu langsung begitu.
Iya, dan kita berkaca juga dari 9/11 juga pernah waktu itu stigma itu langsung dilekatkan.
Kepada agama tertentu dan juga dengan adanya rangkaian serangan teror ini. Betul sekali.
Stigma ini kali ini dikaitkan dengan wanita bercadar, padahal sebenarnya belum tentu juga.
Yang harus diperangi itu sebenarnya kan bukan orang dengan pakaian tertentu.
Tapi orang yang menganut ideologi atau paham radikalisme ya.
Betul sekali. Dan terkait hal ini, rancangan Undang-Undang Anti Terorisme.
Kamis malam akhirnya disepakati DPR dan juga pemerintah.
Undang-undang ini rencananya akan disahkan di rapat paripurna DPR pada Jumat pagi ini.
Dalam rapat tersebut, salah satu pembahasan utama yang dibicarakan adalah
Mengenai definisi terorisme yang akan digunakan dalam rancangan undang-undang tersebut.
Terdapat dua alternatif yang dibahas, di mana alternatif pertama tidak mencantumkan motif politik.
Ideologi, dan gangguan keamanan.
Sementara alternatif kedua menggunakan frasa tersebut.
Fraksi DPR sepakat untuk menggunakan alternatif kedua.
Rumusan di definisi terorisme yang disepakat berbunyi. Oh, sebelah ya. Oh.
Terorisme adalah perbuatan yang menggunakan kekerasan atau ancaman kekerasan.
Yang menimbulkan suasana teror atau rasa takut secara meluas yang dapat menimbulkan korban yang bersifat massal.
Dan atau menimbulkan kerusakan atau kehancuran terhadap objek-objek vital yang strategis.
Lingkungan hidup, fasilitas publik, atau fasilitas internasional dengan motif politik, ideologi, atau gangguan keamanan.
Awalnya, pemerintah ingin menggunakan alternatif pertama.
Namun setelah mendengarkan pandangan dari 10 fraksi DPR, Menkumham Yasonna Laoly pun akhirnya menyetujui.
Untuk menggunakan alternatif kedua.
Setelah disepakati, rancangan undang-undang tersebut kemudian ditandatangani oleh 10 perwakilan fraksi DPR.
Untuk kemudian disahkan pada rapat paripurna DPR Jumat pagi.
Ini juga secara nyata mengancam kedaulatan.

Tunggu.
Untuk mengetahui situasi terkini, langsung saja kita ke gedung DPR untuk laporan langsung Yudi Yudawan.
Ya, selamat pagi Yuda, bagaimana kondisi di sana saat ini? Apakah sidang sudah dimulai?
Ya, selamat pagi Joy dan Fahri.
Saya saat ini sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat, tapi rapat paripurna mengenai pengesahan rancangan undang-undang terorisme.
Tahun nomor 15 tahun 2003 belum dimulai.
Tapi memang menarik tadi seperti yang Anda sampaikan di paket sebelumnya.
Bahwasanya setelah proses panjang selama kurang lebih 2 hari rapat tertutup.
Maupun pendengaran sejumlah fraksi terkait dengan revisi undang-undang terorisme.
Akhirnya tadi malam sepakat untuk menyetujui bahwa rancangan undang-undang terorisme nomor 15 tahun 2003.
Memasukkan frasa adanya latar belakang ideologi, latar belakang politik maupun latar belakang gangguan keamanan.
Ini merupakan perdebatan panjang setelah sebelumnya.
Baik dari pemerintah sendiri maupun sejumlah unsur pemerintah.
Baik itu stakeholder dari BNPT, kemudian juga dari TNI, Polri.
Masih tarik ulur terkait dengan adanya frasa ini.
Apakah memang frasa ini akan dimasukkan dalam batang tubuh Undang-Undang Terorisme nomor 15 tahun 2000.
Ataupun dalam penjelasan.
Bahkan tiga partai.
Tiga fraksi yaitu fraksi Golkar, kemudian PKB dan juga PDI.
Yang semula setuju dengan pemerintah.
Akhirnya pada tadi malam aklamasi menerima kebijakan untuk memasukkan ketiga fraksa tersebut.
Ini bukan merupakan suatu alasan yang sederhana.
Mengingat memang ke depannya apabila nanti proses penegakan hukum.
Dalam pencegahan, penindakan maupun penumpasan aksi terorisme di tanah air.
Memerlukan adanya frasa mengenai adanya latar belakang ideologi.
Latar belakang politik.
Maupun gangguan keamanan.
Sehingga nantinya diharapkan para penegak hukum maupun implementer di lapangan.
Bisa menerapkan hukum yang tepat terhadap terduga terorisme.
Juga mencegah terjadinya pelanggaran hak asasi manusia.
Dalam penegakan hukum terkait dengan kasus terorisme.
Farhanisa dan Joy.
Ya, Yuda, memang menarik untuk disimak bahwa hal tersebut memang penting untuk dimasukkan.
Untuk melihat bagaimanakah motif suatu aksi terorisme.
Lalu Yuda, apakah ada informasi terkini terkait
yang akan dikeluarkan
Yang akan dikeluarkan pemerintah untuk menggabungkan peran TNI.
Dalam memerangi terorisme, Yuda?
Ya, tadi sebelum saya melakukan live report,
Saya sempat melakukan wawancara dengan Ketua BPHN.
Ibu Eni Nurbaningsih maupun Ketua Panja sendiri Muhammad Saifi.
Mereka mengatakan bahwasanya Perpu ini memang akan dipergunakan nantinya.
Apabila memang ada keterlibatan TNI.
Mengenai Undang-Undang TNI nomor 34 tahun 2000.
Memang mengatur tentang klausal yang mengatakan bahwasannya.
TNI bisa turun tangan ataupun ikut andil dalam kasus-kasus.
Yang mengancam keamanan nasional.
Tetapi kasus itu memang harus lebih detail lagi.
Bagaimana apakah kasus tersebut terkait dengan aksi terorisme.
Aksi separatisme maupun aksi yang radikalisme.
kalau kita mengacu pada peristiwa sebelumnya mungkin tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Di mana sempat ada pembajakan pesawat Garuda Indonesia.
Di Padang, Sumatera Barat, di mana TNI juga terlibat di sana.
Berarti ada kemungkinan ke depannya memang peran TNI akan dilibatkan, tetapi ini.
Perlu adanya konsultasi terlebih dahulu dengan pihak BNPT.
Kemudian juga Polri dan stakeholder lain.
Dan nanti akan didapatkan lagi oleh Dewan Khusus maupun Panja Khusus di DPR.
Untuk menerapkan perpu terkait dengan keterlibatan TNI.
Dalam proses penumpasan maupun pencegahan dan penangkalan terorisme di Indonesia.
Baik, Yudi Yudawan, terima kasih atas laporan Anda.